Pulau Malamber berada di antara gugusan Pulau Balabalakang.
Kecamatan Balabalakang, Kabupaten Mamuju.
Pulau yang direncanakan akan dimanfaatkan sebagai lokasi konservasi penyu ini.
Memiliki kekayaan panorama alam yang memanjakan mata dan pasir putih yang menawan.
Karena keindahannya, wajar saja jika keberadaan pulau ini menarik perhatian banyak warga.
Bahkan sejak beberapa pekan terakhir,
Keberadaan Pulau Malamber yang jaraknya cukup dekat dengan Pulau Kalimantan.
Menggegerkan warga lantaran dikabarkan telah dijual.
Proses jual beli pulau tanpa sepengetahuan pemerintah ini pun kini dalam penyelidikan polisi.
Raja tinggal di pulau. Kepala dusun perbatasan. Kepala dusun perbatasan dan mantan kepala desa kalau tidak salah.
Yang menerbitkan sporadik. Yang menerbitkan sporadik.
Mantan desa. Iya. Ya kan? Termasuk yang menjual hari Jumat.
Termasuk yang menjual itu.
Nanti kita mintai keterangannya, kita akan cari tahu sampai sejauh mana.
Karena dalam kesempatan ini pula ada beberapa literatur.
Literatur perundang-undangan yang kita baca ini, kita baca supaya hal ini bisa dapat membuat terang.
Apakah memang ada unsur tindak pidananya atau tidak.
Camat Balabalaka, Januar, mengakui bahwa pulau tersebut sudah dibeli warga dengan tanda jadi 200 juta rupiah.
Benar itu ada pula dijual, Pak?
Ini kan tidak tahu kurang ukurannya itu luasnya, tapi itu harganya 2 miliar, DP-nya 200 juta.
Sudah diambil itu.
Ada oknum yang jual? Ya ada. Disampaikan.
Di Sumare, ada di Sumare, namanya Rajab.
Pemerintah dan polisi diharapkan melakukan penyelidikan dan memberi sanksi tegas kepada oknum tidak bertanggung jawab.
Yang telah melakukan praktik jual beli pulau di daerah ini.
Abdi Febriadi, Mamuju, Sulawesi Barat.